Selanjutnya pemerintah Arab Saudi ini menangguhkan visa umroh sebagai antisipasi penyebaran virus corona.
Kebijakan sementara ini membuat jemaah Indonesia tidak dapat melakukan ibadah umroh.
Padahal ya, antusiasme untuk beribadah di tanah suci dari Indonesia bisa kita katakan sangat tinggi.
Karena berdasarkan data statistik dari Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi.
Indonesia adalah penyumbang jamaah umroh terbesar kedua di dunia pada tahun 2018.
Jadi saya ajak Anda untuk menelisik data terkait dengan umroh yang kami himpun dari situs resmi di Kementerian Agama Republik Indonesia.
Kita buka, ini dia untuk Anda ketahui for your information Indonesia dan juga sumbangan jemaah umrohnya.
Kita buka datanya, ini dia.
Kalau kita lihat dari penyelenggara perjalanan ibadah umroh atau
KPPIU terdata di bawah Kemenak atau di bawah Kementerian Agama ada 979 perseroan terbatas.
Atau biro perjalanan umroh.
Yang terdaftar di Kementerian Agama.
Dan kemudian kalau kita lihat dari angka 979 ini di Jakarta ya.
Jumlah tersebut ini terbanyak ada di DKI Jakarta atau dari wilayah DKI Jakarta.
Ini angkanya ada di sebesar 382 PPIU.
Dan juga ada 11 cabang di Jakarta.
Jadi ini yang kemudian menampung para jamaah umroh untuk berangkat ke Mekah dan ke Madinah untuk beribadah di sana.
Kita lihat ini kalau melihat data sebelumnya di tahun 2018 yang mungkin mencapai angka sekitar 1 juta.
Jemaah umroh di sana?
Nah, ini ada prediksi jamaah umroh asal Indonesia.
Jadi kita mendapatkan data dari Asosiasi Muslim Penyelenggara Haji dan Umroh Republik Indonesia.
Menghitung dalam 5 tahun terakhir ini naik.
Katanya angkanya naik jadi 68%.
Dan diprediksi tahun periode 2019-2020 ini akan ada 1,2 juta jemaah umroh.
Akan datang ke Tanah Suci ya.
Nah, berikutnya kita juga lihat.
Ini kalau Indonesia ada sekitar 1,2 juta prediksinya jemaah umroh.
Ini data yang kami lansir dari Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi.
Ini per tahun 2019 atau 2018.
Kalau kita lihat yang pertama ada Pakistan.
Tapi Indonesia ini masih menempati posisi kedua.
Dengan jumlah ada lebih dari 1.017.000 jemaah umroh.
Kemudian ini sementara di peringkat pertama Pakistan.
Pakistan menyumbang lebih dari 1,6 juta jemaah umroh ke Arab Saudi ya.
Kemudian di posisi ketiga kita lihat ada India.
Kemudian di posisi keempat ada Mesir.
Dan di posisi kelima ada Algeria.
Berikutnya kita lihat.
Sementara dengan adanya kebijakan penangguhan visa umroh ya di Arab Saudi.
Bisa jadi nih membuat kecewa sejumlah calon jemaah.
Yang sudah membayar dana besar.
Dan sudah mendapatkan jadwal keberangkatan dalam waktu dekat.
Jadi kalau kita lihat.
Kan dananya ini besar.
Mungkin mengumpulkannya bukan dalam waktu cepat begitu ya.
Dalam waktu yang lama.
Nah, kalau kita lihat biaya umroh tahun 2020.
Yang pertama ada umroh reguler.
Kemudian ada Umroh Plus.
Ini kalau kita lihat umroh reguler.
Angkanya paling sedikit dipatok 20 hingga 30 juta.
Tapi kalau melihat angka 20 juta ini.
Ini sesuai dengan batas bawah.
Dari Kepdirjen 323 tahun 2010.
Tentang pendaftaran perjalanan umroh.
Sementara kalau kita lihat ke sini.
Ini adalah umroh plus.
Angkanya atau biaya perjalanannya.
Biaya beribadah di sana.
Mulai dari 40 sampai dengan 47 juta rupiah.
Ini yang membedakan lagi-lagi adalah.
Fasilitas yang mungkin hotel.
Dan juga biaya fasilitas dan layanan yang lain-lain.
Yang kemudian membedakan.
Tapi kalau kita lihat.
Bukan cuma konsumen atau calon jamaah.
Yang kayaknya kecewa.
Yang kayaknya rugi gitu ya.
Kalau ngelihat dari harga ini.
Satu atau 2 minggu ke depan.
Atau mungkin 30 ribu jamaah.
Umroh yang akan berangkat.
Kemudian gagal berangkat.
Berarti biro perjalanan umroh.
Biro Perjalanan Umroh ini.
Artinya rugi total ya.
Rugi besar begitu.